Terus mencari solusi untuk mengatasi kemacetan di ibu kota.
Salah satunya dengan membangun moda transportasi massal LRT dengan total panjang jalur mencapai 100 km.
Selain mengurangi kemacetan, LRT juga diharapkan bisa meningkatkan mobilitas penduduk.
Mengurangi emisi karbon, dan menciptakan lapangan kerja baru di wilayah DKI Jakarta.
Jakarta Light Rail Transit atau disingkat Jakarta LRT adalah sebuah sistem transportasi massal.
Yang menggunakan kereta api ringan.
Nah, siapakah penanggung jawabnya?
Penanggung jawab proyek LRT ini adalah pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dengan nilai investasi sebesar Rp29,9 triliun.
Pembangunan LRT Koridor 1 fase 1 yaitu dari Kelapa Gading ke Velodrome Rawamangun.
Sudah berlangsung sejak 2016 dan beroperasi pada tahun 2019 ini.
Setiap rangkaian LRT terdiri dari 3 sampai 6 gerbong.
Dengan kapasitas 200.
Lima puluh hingga 390 orang per gerbong.
Ini artinya bahwa setiap rangkaian bisa membawa 750 sampai 2.300 orang.
Dan saat jam padat penumpang, rangkaian LRT akan datang setiap 3 sampai 5 menit sekali.
Dan ke depannya, jaringan LRT di wilayah DKI Jakarta akan terdiri dari 7 koridor.
Nah, ketujuh koridor tersebut adalah, yang pertama ini adalah Kebayoran Kelapa Gading.
Selanjutnya ada Pulau Mas Tanah Abang, Joglo Tanah Abang, Puri Kembangan Tanah Abang,
Pesing Kelapa Gading, Cempaka Putih Ancol, dan Bandara Soekarno-Hatta Kemayoran.